Di Desa Payung Agung ambles setelah tanah di permukiman mereka bergerak.
Dinding serta lantai rumah warga retak dengan diameter 10 hingga 50 cm.
Sementara itu 30 kolam ikan warga juga rusak karena tanah terbelah.
Warga terpaksa mengungsi, sejumlah posko tanggap darurat bencana.
Terpaksa dibangun untuk menampung warga yang mengungsi.
Yang data terakhir 40 rumah yang sudah rusak, 14 yang rusak parah, rusak berat, 14 rumah.
Yang 40 rumah penghuni sudah diungsikan.
Diungsikannya ke nggak direlokasi, tapi di rumah saudara-saudaranya.